Harusnya kan kamu kabarin ibu supaya ibu nggak panik, Put. Calm down, Bu Nawang. Sebaiknya nanti bicaranya di rumah aja. Tapi besok pagi kita harus datengin Pak Remon ya, ke rumahnya dia untuk ngambil.
Pangeran tuh bener-bener ya main-main sama gue.
Lihat aja, gue bisa posting rekaman medis dia.
Om Alex, Pangeran mana sih udah 2 jam loh.
Emang belinya di mana martabaknya? Emang jauh banget apa?
Sorry Mel, tadi Om tinggalin kamu sebentar.
Ya gimana aku mau sabar, kesabaran aku udah habis kali, Om.
Belum aja pangeran terima konsekuensinya.
Mel, kamu mau nyebarin medical record tentang trauma pangeran itu?
Om tahu sih tentang cerita ini?
Kamu akan
Makin jauh.
Sama pangeran kalau kamu lakukan itu.
Kamu sama aja akan membuka luka lama dia.
Luka yang udah gak kepingin dia ingat sebenarnya.
Ya aku cuma mau pangeran tuh treat me nice.
Om ngerti perasaan kamu, Mel.
Mungkin dulu Om terlalu cepat menikah lagi setelah ibunya pangeran meninggal.
Om berharap mama tirinya bisa menyayangi pangeran sepenuh hati.
Tapi malah kenyataannya beda.
Dia malah nyakitin pangeran sampai pangeran trauma berat.
Coba deh, kalau kamu ada di posisi pangeran.
Misalnya daddy kamu mau nikah lagi.
Gimana perasaan kamu?
Dan trauma itu susah banget lo ngilanginnya, Mel.
Mel gak setuju.
Daddy gak boleh nikah lagi.
Ribet nanti kalau punya ibu tiri.
belum nanti kasih sayangnya
Jadi aku terbagi.
Aku akan ceritain ini ke Lydia.
Aku bisa manfaatin Mel untuk mencegah Pak Raymond memiliki hubungan serius dengan Nawang.
Sekarang kamu ngerti kan?
Ya, kita duduk dulu ya.
Kok lo masih ngambek sih sama gue?
Usus goreng bentar dong.
Kenapa kok lo sampai segininya sih?
Masa iya jadi ngambek banget?
Kalau misalnya Rizky mikir yang macem-macem gimana?
Gue khawatirin batu bata.
Dia malah nuduh gue yang enggak-enggak.
Kayak pacar dia si Mel itu yang nyebelin.
Ya udah gak usah ngambek lagi ya.
Gue anterin pulang deh.
Kok enggak sih ya?
Terus masa lo mau balik sendirian? Udah malem-malem.
Udah gak apa-apa, lepasin aja.
Di mana ya, Pak?
Pak Regar, Pak.
Itu kan Putri, Pak.
Dia sama pangeran.
Masa mau dimakan usus goreng?
Kalian tuh ngapain di sini?
Kamu itu ke mana aja sih?
Kok gak ngabarin ibu?
Ibu tuh dari tadi teleponin handphone kamu tapi nadanya sibuk terus.
Tadi aku buru-buru perginya jadi nggak sempat izin.
Ya harusnya kan kamu kabarin ibu supaya ibu nggak panik, Put.
Sebaiknya nanti bicaranya di rumah aja.
Ini semua salah aku.
Tadi aku yang ngajakin Putri keluar, Bu.
Aku bilang aku butuh temen ngobrol.
Makanya tadi Putri keluar ke taman.
Aku gak tau mau ngomong sama siapa lagi kecuali sama Putri.
Soalnya aku ngerasa kalau dia bisa ngertiin aku.
Kenapa batu bata belain gue di depan ibu?
Atau cuma pura-pura buat narik simpati ibu?
Kamu ada masalah, Pangeran?
Ya lain kali kalau kamu mau ngajakin Putri malem-malem.
Kamu ingetin Putri untuk izin ibu.
Ya kalau enggak kamu yang izin ke ibu.
Biar ibu nggak panik kan.
Yaudah kita pulang yuk sayang.
Ibu sama usus goreng biar aku aja yang nganter ya.
Oh, gak usah.
Biar ibu sama Putri naik taksi aja ya.
Kalau begitu biar saya cariin taksi dulu ya.
Iya, Pak Regar.
Ini kan udah malam.
Takutnya orang tua kamu khawatir.
Itu taksinya udah datang.
Kalau Pak Regar mana?
Itu Pak Regar.
Makasih, Pak Regar.
Cuma di deket usus goreng.
Gue khawatir sih sama batu bata.
Tapi gue harus tahu diri.
Karena gue bukan siapa-siapa dia.

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Pangeran hati-hati ya.
Bye, Pak Regar.
Hati-hati dong, Pak Regar.
Makasih ya, sayang.
Ibu lagi kenapa sih, Bu?
Kok kayaknya ibu lagi banyak pikiran gitu.
Ibu tuh lagi kepikiran almarhum ayah kamu, Put.
Ibu kangen ya sama ayah?
Pak Remon, rekan bisnis dari kantor ibu.
Dia itu ternyata rekan bisnis ayah kamu.
Jadi maksud ibu,